Salah satu negara dengan warga negara Indonesia yang mencoblos pada hari ini adalah Azerbaijan.
Negara pecahan Uni Soviet ini memiliki sekitar 100 WNI yang cukup aktif dalam mengadakan kegiatan budaya nasional.
Azerbaijan merupakan sebuah negara yang merdeka dari pendudukan Uni Soviet pada tahun 1990.
Di sebelah utara, negara yang memiliki ibu kota bernama Baku ini berbatasan dengan Rusia.
Sebelah barat berbatasan dengan Georgia.
Di timur berbatasan dengan Laut Kaspia dan selatan dengan Iran.
Yang khas dari Kota Baku sendiri adalah wisata kota tua yang terdapat di jantung Kota Baku.
Di kompleks Kota Tua ini terdapat bekas istana kerajaan Shirvan, makam keluarga raja, serta bangunan Maiden Tower.
Tidak jauh dari kompleks Kota Tua terdapat pusat perbelanjaan outdoor Fountain Square.
Di alun-alun ini, KBRI Baku menghelat acara tahunan.
Walaupun dengan tim yang terbatas, acara yang diselenggarakan tahun ini dapat berlangsung meriah dan dapat menarik warga lokal untuk dapat mengerti budaya Indonesia lebih jauh.
Tidak jauh dari Fountain Square terdapat Wisma Indonesia yang dijadikan tempat pencoblosan pada pemilu 2019 ini.
Yang juga berlokasi tidak jauh dari KBRI Baku.
Dan untuk mengetahui jalannya proses pencoblosan di Azerbaijan, kita sudah terhubung melalui Skype dengan staf KBRI Baku, Azerbaijan, Hiskia M. Mondulta.
Selamat sore waktu Jakarta, Pak Hizkia, dan selamat siang waktu Baku.
Ya, selamat siang waktu Baku, Mbak.
Pak Hiskia, bagaimana jalannya prosesi pencoblosan di sana, serta seberapa banyak jumlah WNI yang ada di sana saat ini?
Iya, untuk pemilu di Baku, Azerbaijan dilakukan pada hari ini.
Tanggal 14 April 2019 di Wisma Indonesia. Dimulai dari pagi tadi sekitar jam 9 pagi hingga jam 8 malam nanti.
Dengan jumlah DPT yang dapat saya informasikan sekitar 104 orang.
Orang untuk diberikan waktu selama satu hari begitu ya Pak ya.
Sampai siang ini kurang lebih mungkin berjalan sekitar berapa? 4 jam.
Itu sudah berapa banyak, Pak, warga negara Indonesia yang sudah
Menyalurkan hak pilihnya?
Baik, apakah ada kendala berarti?
Untuk kendala saya kira tidak ada, Mbak.
Berjalan dengan lancar.
Berjalan dengan lancar.
Artinya sosialisasi yang dilakukan KBRI kepada WNI terkait pencoblosan ini.
Sudah berjalan cukup lama begitu ya Pak ya.
Sehingga warga memang sudah cukup paham mengenai bagaimana menyalurkan hak pilihnya dalam pemilu kali ini.
Ya, memang untuk sosialisasi yang dilakukan oleh PPLN Baku dilakukan sebanyak 3 kali sepanjang beberapa bulan terakhir.
Sebanyak 3 kali, 2 kali di Baku dan 1 kali di luar kota Baku.
Dan penjelasan semuanya sudah diterima dengan baik oleh masyarakat.
Terkait dengan gambaran umum pemilu.
Dan juga proses tata cara pencoblosan yang telah ditetapkan oleh KPU.
Dan kemudian memang karena jumlah masyarakat di Bakut sendiri tidak banyak.
Jadi sosialisasi yang kami lakukan lebih terlihat lebih terasa santai dan juga sebagai ajang untuk.
Silaturahmi begitu ya. Dan juga.
Baik, ada 104 warga yang memiliki hak pilih di Azerbaijan ini.
semua berada di jakarta
Semua berada di sekitaran KBRI atau ada warga yang kemudian berada di luar ibu kota?
Sehingga menyalurkan hak pilihnya itu mungkin tidak bisa secara langsung.
Mungkin melalui pos atau bagaimana?
Betul sekali, Mbak.
Jadi memang untuk upaya mengakomodir dari hak para pemilih.
Petugas KPPSN melakukan upaya penjangkauan jemput bola.
Mereka melakukan semacam TPS berjalan atau kota keliling ke beberapa daerah.
Dan salah satunya daerah sekitar Baku.
Di Kota Gabala, dan ada juga di Nasifan.
Dan salah satu upaya lainnya melalui pengiriman surat suara via pos.
Ada metode unik atau tidak, Pak, yang diberlakukan di Azerbaijan ini?
Saya kira tidak ada, Mbak.
Seperti biasa yang sudah diatur oleh KPU dan juga ditetapkan dan direncanakan oleh tim PPLN.
Tapi kalau kemudian tadi Pak Haikal katakan sejauh ini sudah 50%.
Artinya sudah sekitar 50 orang begitu ya.
Warga negara Indonesia yang menyalurkan hak pilihnya.
Ini kalau dibandingkan dengan 5 tahun lalu.
Apakah ada peningkatan atau seperti apa perbedaan antusiasme warga dibandingkan tahun-tahun sebelumnya?
Nah, kalau untuk ini, saya tidak, karena saya baru, Mbak, di sini.
Jadi mungkin sepertinya sih sama saja, Mbak.
Tapi mungkin dari.
Dari kesaksian begitu ya.
Ataupun cerita warga negara Indonesia yang kemudian datang ke KBRI, itu gambarannya perbedaannya dengan sebelumnya.
Mungkin apakah ada pengalaman-pengalaman yang berbeda dibandingkan sebelumnya, Pak Hizkia?
Pasti ada perbedaan-perbedaan, Mbak. Seperti itu.
Iya, apa saja itu? Mungkin bisa diceritakan.
Pengalaman mereka itu apa yang berbeda?
Karena kalau dari calon kan mungkin kurang lebih sama ya, Pak Hizkia ya.
Karena pergantian ada dari masyarakat, ada yang datang dan pergi seperti itu, Mbak.
Jadi dan sebagian besar memang karena kita masyarakat itu tidak terlalu banyak.
Tentunya di sini lebih akrab, lebih kekeluargaan.
Jadi seperti itu kira-kira, Mbak.
Ada treatment khusus atau tidak yang diberlakukan di KBRI?
Misalnya begitu dengan jamuan khusus atau mungkin dengan.
Di sini Kami masyarakat mengadakan potluck. Dekor khusus?
Masing-masing masyarakat yang bersedia dan juga mau berkontribusi membawa makanan pada saat nanti makan jamuan siang kami makan bersama-sama seperti itu.
Deadline-nya jam 8, berarti ini tinggal berapa jam lagi, Pak Hizkia?
Kira-kira sekitar 5 jam lagi, Mbak, di sini.
Jam 3 kurang
Masih 5 jam lagi.
Warga masih terus berdatangan?
Masih ada, kami masih terus menunggu.
Tim KPPSH masih terus menunggu di sini.
Kira-kira optimis bahwa 104 warga ini akan semuanya menggunakan hak pilihnya, Pak Hizkia?
Kami masih menunggu di sini.
Mungkin ada himbauan bagi warga Azerbaijan, warga negara Azerbaijan, warga negara Indonesia yang berada di Azerbaijan untuk pemilu kali ini, Pak Hizkia.
Tentunya kami masih terus menunggu di sini sampai pukul 8 nanti.
Harapannya untuk teman-teman warga negara masyarakat Indonesia yang berada di Baku sekitarnya bisa datang ke Wisma Indonesia untuk berpartisipasi menyampaikan aspirasinya untuk pesta demokrasi kali ini.
Oke, baik. Baik, setelah suaranya ini, surat suaranya, kertas suaranya ini kemudian dikumpulkan, nanti langsung akan dikirimkan begitu ya ke Jakarta.
Nanti ada.
Perhitungan suara, Mbak.
Dilakukan 3 hari setelah ini bersamaan dengan pemilu serentak yang ada di Indonesia, 17 April 2019.
Baru kemudian nanti akan dikirimkan ke Jakarta.
Pak Hiskia M. Mondulta, staf KBRI Baku, Azerbaijan.
Terima kasih atas informasinya di CNN Indonesia Newsroom. Selamat siang waktu Baku.